Saya tidak ada sesuatu yang perlu dibanggakan, tidak ada.
Saya minta para pendengar dengar baik.
Satu, saya mau lihat ibadah saya baik.
Saya mau bawa rapor ke Gusti Allah ya.
Ya, 6 7 saya pas.
Saya tidak mau dikasih apa angka tidak pas.
Kedua, saya mau lihat anak saya baik.
Bagi saya tenar, kemewahan, nikmatan.
Tapi anak punya kesuksesan itu adalah kenikmatan saya.
Ketiga, saya mau lihat ya.
Sebagian masyarakat Indonesia.
Oleh karena tahir, hidupnya lebih baik.